Kita beralih ke informasi selanjutnya di tengah kasus penipuan penggandaan uang yang melibatkan Dimas Kanjeng Taat Pribadi.
Salah satu penasihat hukumnya justru tersandung masalah hukum.
Ya, sang penasihat hukum ditangkap sedang berpesta sabu.
Andi Faisal, penasihat hukum Dimas Kanjeng Taat Pribadi, dibekuk Satreskoba Polrestabes Surabaya, Jawa Timur.
Saat menggelar pesta sabu di sebuah hotel di Surabaya.
Adi Faisal berpesta sabu bersama seorang temannya.
Saat penggerbekan, polisi juga menyita satu buah pipet kaca berisi sabu seberat 1,18 gram dan alat isap.